Kasian, dia lagi ngantuk berat.
Lu dari mana?
Beseknya lokasi Bu Nurmala.
Ah, abang aja ah.
Sedang apa ini, Be?
Jangan banyak nanya.
Mendingan lu bantuin.
Sebentar lagi si Ojak mau syukuran.
Aku ini lagi sibuk.
Kalau ada tetangga mau hajat.
Kita kudu bantu.
Iya, tapi Be.
Aku ini betul-betul mau ada urusan penting.
Kalau lo bantuin tetangga.
Bikin kerjaan lu jadi berkah.
Asal aku dapat kue.
Belum gawe udah minta kue.
Wah, Pak Sofian hebat ya.
Udah mau nyetirin.
Ya nggak apa-apa, Mas Pur.
Sebagai tetangga dan pelanggan yang baik.
Baru datang kau.
Eh, ada Bang Patar di sini.
Ada Bang Patar dari tadi aku di sini.
Apa ini?
Lagi pada bantuin beberes, Bang.
Si Babe janjikan aku dapat kue.
Ya ikhlas lah, Be.
Aku kan orang baik.
Lu punya tikar kagak?
Lah orang-orang lo suruh ngedeprok ntar.
Kagak ada, Be, kagak punya.
Ambil ke rumah gue berdua yuk.
Sudah pada pergi nih.
Saya ke rumah emak ya, Bang.
Gimana ngelamar kerjanya?
Gue kangen kamu.
Anterin Bunga pulang.
Udah sampai, Kang?
Sampai mana, Pak?
Sampai rumah saya.
Ngapain saya ke rumah Bapak?
Kok malah bapak yang nganter saya?
Tapi jangan kena aku ya, Om.
Bilangin pelan-pelan.
Babe jangan marah-marah.
Gimana gua nggak marah?
Hidung gua kena lu nih.
Gua kagak berani.
Serem banget.
Dia lagi ngantuk berat.
Kok.
Tidur sini.
Ke rumah Bang Ojak ya. Kalau.
Baik lagi ya, masih banyak di dalam.
Udah titipin sini aja.
Lama sekali kalian.
Be, Bang Patar, rapin bentar.
Lah, enak amat lo, cuma duduk-duduk doang.
Sebenarnya aku itu lebih suka bergerak-gerak daripada duduk.
Kalau lo senangnya bergerak-gerak, sana dah yang jauh.
Lawakan Babe kali ini tidak lucu.
Bang Ojaknya ada?
Udah pas ya.
Maaf, taruh di meja dulu dah.
Oh, iya dah kalau gitu.
Gue pulang dulu ya.
Apa janji Babe tadi?
Ini gue bawa besek dari Bu Nurmala.
Lo bantuin gue sini, Pur.
Yang bener, Pur.
Kamu lagi sedih?
Kamu belum sikat gigi.
Gigi. Bukan. Gigi aku nggak rapi, Pak.
Coba Bapak lihat.
Menurut Bapak udah rapi kok.
Gigi kamu itu tumbuh dari ujung ke ujung berbaris dengan rapi.
Seperti tentara yang sedang defile.
Tapi aku pengen pasang beleho.
Boleh ya, Pak?
Kalau nggak ada aku bantu-bantu beres-beres rumah kau ini.
Dan gak aku bantu kau pinjaman uang itu.
Mana bisa kau bikin acara macam ini?
Iya Bang Patar, makasih ya.
Aku orang baik.
Untung gue nganterin si Bunga ke rumahnya Bu Nurmala.
Jadi gue bisa sekalian bawain besek lu.
Sama.
Ngomong-ngomong jam berapa nih acara syukuran mau dimulai?
Kagak tahu, Be.
Masih nunggu emak sama ibu-ibu pengajian.
Emak sama ibu-ibu pengajian gak jadi datang.
Iya, semuanya pada ke masjid ikut pengajian Ustazah Yoyo.
Jadi gimana dong nih?
Gak ada itu jadi gimana-gimana.
Ya tetap jadilah.
Ini makanan sudah banyak.
Kalau nggak kita mulai, percuma.
Yang baca doa siapa?
Apa?
Hah? Nggak apa-apa.
terima kasih bang
Gua lu.